Diduga karena oven pembakaran kayu bocor, sebuah pabrik sekaligus gudang kayu di Sukabumi, Jawa Barat terbakar pada Kamis dini hari.
Luasnya gudang dan banyaknya kayu membuat api dengan mudah melahap seluruh isi pabrik. 16 unit pemadam kebakaran kerahkan untuk memadamkan api yang masih membesar.
Luasnya pabrik dan banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api cepat membesar. Warga sekitar pabrik yang panik pun langsung evakuasi barang-barang mereka dari dalam rumah.
Satu orang anggota pemadam kebakaran dari Kota Sukabumi sempat tersengat listrik dan kekurangan oksigen akibat besarnya api.
Dari keterangan penjaga pabrik, api berasal dari panggangan kayu yang masih berproduksi sejak malam. Belum diketahui penyebab pasti dan korban dari kejadian ini.
Kayu dari pernyataan dua penunggu malam open kayu dia jaga, berarti ada operasi di malam hari.
Sementara pengakuan lagi dari karyawannya.
Yang lain ada jumlah beberapa apar serba tidak jelas. Yang ini ngomong 6, yang ini ada 3.